Teman-teman, gue pengen infoin kalau duit hasil urunan kita udah kekumpul 7 juta.
Alhamdulillah. Lumayan banyak ya. Wah, lumayan itu.
Ki, semoga rumah lu cepatnya dibangun.
Makasih banyak buat kalian semua udah mau bantu gue dengan keadaan gue kayak gini.
Walaupun di sini gue nggak punya saudara, tapi bagi gue kalian semua.
Lagian tadi Mondi bilang katanya.
Keperluan yang penting. Lah. Terus kumaha tuh si mama sendiri?
Kalau Mondi mau pergi. Makanya cepet.
Saya berangkat ke rumah sakit dulu ya.
Mau nengokin Teh Manis, aplusan jeung si Neng.
Oh, si Neng mau pulang, Bah.
Ya udah tuh, daripada nanti si Neng pulang tidak ada temannya, saya yang menemani pulang.
Bener juga, Bah.
Biar si Neng bisa pulang sendiri. Saya teh cuman kasihan aja sama yang lagi sakit ya.
Bah, kasihan atau kesempatan dalam kesempitan, jujur aja tuh Abah.
Bro, kamu jangan berburuk sangka sama saya.
Saya teh memang benar kasihan.
Pengen nengokin yang jenguk yang sakit ya.
Hati-hati ya, Bah.
Suara motor mah.
Panjang umur, Ali.
Assalamualaikum.
Beda jalan.
Amin ya.
Didoakeun panjang.
Mana kamu teh?
Saya teh habis nengokin Teh Iya.
Ah, kamu teh bobogohan aja.
Di sini kerja sendirian.
Saya bobogohan.
Ari Abah sorangan bobogohan sama Teh Manis.

udah langsung sakit dari kamu
berteman wae brian
berteman tapi mustahil

mendingan saya pergi
udah mau pulang
Bray. Berteman tapi mesra. Wah, ah, saya ngomong sama kamu teh. Saya ngomong sama Sardu.
Waalaikumsalam.
Eh, kalian teh berdua mau mendengarkan kisah cinta saya?
Siapa juga gitu yang mau dengar ceritamu.
Wah, Dadang mah begitu.
Dunia tanpa wanita hampa serasa. Ah, yang ki.
Lihat Dudung.
Ini sumringah bahagia begitu.
Saya jadi nyeredet hati.
Pengen telepon Neng sih sebentar ya.
raduhbibuh coba ya senineng
gadis itu apa itu
Apaan sih Sri teh?
Mira, ini masa Kang Broding telepon Sri.
Ih, kok dia tahu ya kalau Sri lagi kangen sama dia?
Oh, eta teh arana kontak batin, Sri.
Boa-boa si Boroding teh jodoh sama kamu.
Masa sih, Bira?
Saya emang nggak amis.
Sirik aja Mang Diman.
Assalamualaikum, Kang Broding.
Ngedengerin suaranya Neneng.
Kangen akang terobati.
Kang Budi ke mana aja sih?
Gak pernah main ke sini lagi.
Iya tuh, Neng.
Si Neng juga ke mana aja.
Akang mah ada aja, Neng.
Sibuk kerja biasa.
Oh, sibuk kerja.
Ya udah gak apa-apa.
Kalau sibuk kerja mah asal jangan sibuk main aja.
Kalau mau main mah tuh pasti ngajak-ngajak Neng atuh.
Ih, beneran ya, Bu.
Yaudah kapan ajak mainnya?
Kok dimatiin sih ya sama Kang Broding?
Eh, ada Kinar.
Sri jadi malu.
Marahin aja, Neng.
Dari tadi telepon dulu.
Bukannya kerja malah pacaran di telepon.
Kenapa nggak ditelepon lagi sih?
Sri pengen lanjutin ngepel.
Ya lo kerja mulu, udah telepon lagi aja.
Ntar pacarnya pingsan atau nggak kenapa-napa kan.
Saya mah orangnya gak rese.
Kalau Mang Diman pacaran juga gak apa-apa.
Si Neng Kinar mah tidak tahuan.
Dia mah tidak payu.
Tidak ada perempuan yang suka jurig aja.
Takuteun sama dia mah.
Udah goreng patut, goreng adat lagi.
Dulu tukang jamu tergila-gila sama saya.
Di mana aja nggak.
Nolak.
udah telepon lagi
Dia.
paling paling juga ke facebook
Ian.
Paling-paling juga habis full.
Ih.
Gue pengen infoin kalau duit hasil urunan kita udah kekumpul.
lumayan banyak ya
Ki, semoga rumah lu cepat ya dibangun.
Makasih banyak buat kalian semua udah mau bantu gue dengan keadaan gue kayak gini.
Walaupun di sini gue gak punya saudara.
Tapi bagi gue, kalian semua adalah saudara gue.
Yang udah mau susah payah buat bangun rumah gue kembali.
Udah sewajarnya, Ki.
Sesama temen tuh mesti tolong menolong.
Ibarat satu tubuh, Ki.
Satu sakit, semua ngerasain.
Supaya rumah lo biar cepet cepet dibangun.
Sekali lagi makasih banyak ya, Be.
Eh, mana? Mana duit yang tadi dikasih sama ibu-ibu itu?
Gak bisa, ini duit kan udah buat gua.
Lu tadi sendiri nolak bilang ogah.
Ya, ini lu rasain yang ini aja nih. Sa.
Tapi berusaha ikhlas.
Lo harusnya ngerti dong, Do.
Tujuan kita naik angkot dan kita sampai bela-belain naik angkot itu buat gantiin duit nyokapnya.
Kok lu malah egois gini pengen ngambil duitnya sendiri?
Seharusnya lu mikir dong, tuh duit buat kita ngumpulin.
Berisik banget. Udah nih ambil semua ini nih.
Gitu aja lu ngambek.
Nih, buat lo biar gak ngambek.
nanti duduk yuk
Duit ini be sama Babe.
Soalnya kalau Ian atau Dado yang pegang takutnya duitnya habis gak tau ke mana, Be.
Ya, mendingan duitnya dititip ke Babe aja deh.
Babe salut.
Sama tekad dan semangat lo buat berbuat baik.
Eh, lu tenang aja.
Nggak usah khawatir.
Kalau emang niat kita baik, insya Allah, Allah bakal nolong kita.
Lu harus terus bersyukur.
Karena kalau lo bersyukur, Allah akan menambah nikmat lo.
Jangan bosen.
jadi orang baik
duh yang kucing bagi dua ribu duk
jangan lupa mba bu